Terus gimana, Doi? Lanjut, Doi.
Ya akum saya suruh puasa, Kang Dadang.
Saya itu cari model sepatu untuk si Febri.
Ceng, seharusnya tuh kamu juga begitu, puasa.
Aceng puasa. Mesti puasa tiap hari atau kalau gitu dia.
Saya teh mau minta tolong sama kalian semuanya.
Tolong ceritain yang baik baik aja ya.
Emang ada, Cek?
Iya, Pak Ustadz.
Allahu Akbar, Allah.
Lauknya mau yang mana?
Gak mau yang itu?
Sudah, segini cukup.
Sok atuh makan.
Gak sempat cari oleh-oleh buat Edward.
Mami pulang aja, Edward juga seneng.
Memangnya Edwardnya pengen apa?
Soalnya itu juga udah dibutuhin.
Karena ujian zaman sekarang pakai sistem online nih.
Insya Allah nanti Lebaran kalau ada yang pulang mami titipin ya.
Lebaran kali ini Mami nggak pulang?
Ya gak bisa atuh, kan sekarang udah pulang.
Mak, punten Mak, boleh minta sendok?
Kenapa tidak sholat di musola?
Tadi saya udah sholat di rumah.
Emangnya siapa aja?
Salah, Kum. Ceng, itu foto-foto perempuan di.
Istri kita di sana kesepian.
Kita di sini juga kesepian.
Tapi kan itu resikonya.
Kamu dulu juga gitu ya, Kum.
Pakai pakaian pendek.
Saya itu kan untuk baju bajunya si Febri.
Mau beliin dia.
Terus gimana, Doi? Lanjut, Doi.
Ya akum saya suruh puasa.
Saya itu cari model sepatu untuk si Febri.
Seharusnya tuh kamu juga begitu.
Aceng puasa.
Mesti puasa tiap hari.
Tuh kalau gitu dia.
Saya teh mau minta tolong sama kalian semuanya.
Kalau misalnya nanti.
Tolong ceritain yang baik baik aja ya.
Emang ada, Jack?
Aduh, susah, Ceng.
Kalau suruh ngebohong mah.
Kamu mau saya pisah, Dang?
Ini lagi serius, Dang.
Daripada ngadu yang enggak-enggak kayak.
Ya tidak begitu kali si Dadang.
Ah, nggak tahu Dadang.
Seharusnya dulu EM ikutin apa kata emak.
Em yang cinta.
Tapi Kang Aceh emang gak cinta sama EM.
Pikirin yang sekarang.
Yang harus kamu pikirin sekarang.
Kalau kamu sampai pisah, Ceng.
Kamu nanti sama siapa?
Ngapain atuh Kang Dadang?
Kita bikin semua pohon jadi pusing.